Saiful Mujani Research and Consulting merilis hasil survei mereka yang menyatakan bahwa elektabilitas Presiden Jokowi terus menguat.
Survei ini melibatkan 1.220 responden dan sampel ditarik secara multistage random sampling.
Dan untuk membahasnya telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Direktur Eksekutif SMRC Djayadi Hanan.
Selamat sore, Mas Jayadi.
Terima kasih sudah datang.
terima kasih juga
Ya, Mas Jayadi, kalau kita lihat ketika SMRC akhirnya sudah merilis data ini elektabilitas Presiden Jokowi dan
Peserta lainnya. Kemudian sudah mulai muncul nih tanggapan-tanggapan dari ada dari Hanura, kemudian dari PAN, dari PKS.
Sejauh ini tanggapan dari SMRC sendiri bagaimana?
Ya, saya kira wajar saja kalau muncul tanggapan yang beragam ya.
Dan itu silahkan, tidak ada masalah.
Memang informasi publik semacam ini kan memang perlu didiskusikan, dibicarakan oleh publik.
Dan mungkin bisa menjadikan masukan.
Bagi sejumlah pihak termasuk partai-partai gitu.
Perlu kita pahami bersama bahwa kan salah satu alasan kita rilis survei ini adalah.
karena kita mau memasuki tahun politik dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Di tahun politik itu nanti kita semua tahu semua mesin partai mulai hidup, mulai full force gitu.
Demikian juga semua tim yang terkait dengan pencalonan presiden dan seterusnya.
Itu semua mulai.
Menghidupkan mesinan dan mulai masuk pada kekuatan penuh.
Kalau sekarang situasi yang ada sekarang kan ada partai yang sudah mulai bergerak, ada calon yang mulai bergerak, ada yang belum.
Dan kebanyakan yang terlihat itu adalah dalam konteks pemilihan presiden ya.
Yang lebih muncul kan selama 3 tahun terakhir kan adalah incumbent.
Calon-calon lain kan belum bergerak.
Nah, dengan survei ini kita mau memotret modal awal yang dimiliki masing-masing termasuk incumbent Jokowi.
Dan partai pendukung utamanya yaitu PDIP plus modal awal dari partai partai lain serta calon calon yang lain.
Dengan begitu kita akan bisa melihat kalau nanti semua partai dan semua tim yang terkait dengan pemilihan presiden itu nanti mulai menghidupkan mesinnya pada tahun 2018, 2019.
Bisa jadi ada perubahan perubahan yang sekarang menguat mungkin makin menguat atau sebaliknya.
Yang saat ini terlihat stagnan atau melemah.
Mungkin juga terus mengikuti tren itu atau malah sebaliknya. Itu.
Itu hal-hal yang belum kita ketahui.
Dan akan kita, menurut saya, mengingat tahun politik itu adalah tahun di mana semua orang memperhatikan politik dan mengupayakan untuk mempersiapkan diri dalam proses politik tahun 2019.
Maka dinamika itu kelihatannya akan lebih tinggi pada 2018 dan 2019.
Sebenarnya metodologi apa yang digunakan? Apakah memang ini cukup representatif begitu?
Dari segi sampel kan sampelnya mewakili seluruh populasi Indonesia.
Dari segi gender, dari segi desa kota, dari segi provinsi, dari segi dapil, itu semua representatif juga dari segi demografi begitu.
Nah, swing voter yang dimaksud di sini adalah pemilih partai yang pada tahun 2014 memilih partai tertentu, lalu 2000 pada survei ini Desember 2017, apakah dia masih memilih partai itu atau tidak pada Desember 2017.
Nah, yang tetap memilih itu tidak swing. Yang swing adalah yang tidak memilih lagi.
Nah, kalau dikaitkan dengan Gerindra, saya kira data yang kita miliki.
Pada 2014 di quick count pada 2014 lalu tidak berbeda jauh sebetulnya.
Swing voter Gerindra ya memang sekitar itu, sekitar 45 sampai 50% begitu.
Nah, dan itu dialami oleh semua partai ya.
Mengapa swing voter besar?
Karena swing voter apa namanya antara lain ya, karena ikatan masyarakat Indonesia terhadap partai memang lemah.
Rata-rata ikatan partai, ikatan psikologis.
Psikologis masyarakat Indonesia kepada partai itu hanya di angka 11,7% di Desember 2017.
Rata rata itu 10 sampai 12% sejak setahun terakhir atau sejak beberapa tahun terakhir.
Itu artinya hanya sekitar 1 dari 10, hanya sekitar 1 dari 10 orang Indonesia yang merasa punya ikatan psikologis dengan partai.
Dan cenderung akan memilih partai tersebut terus menerus.
Nah, swing voter biasanya akan kecil kalau party ID itu besar.
Nah, party ID kita sangat kecil, termasuk yang terendah di dunia.
Berarti artinya orang akan lebih melihat pada sosok ketimbang dari partai politik.
Dia berasal dari partai politik mana.
Ya, ada banyak ya, termasuk kemudian sosok ya, siapa figur utamanya.
Kalau Gerindra ya siapa figur utamanya Prabowo.
Dan itu terbukti Prabowo menjadi salah satu magnet utama dari Partai Gerindra.
Seperti juga Partai Demokrat.
Partai Demokrat itu menjadi salah satu magnet utama.
Nah, kalau PDIP itu sama, sosok juga menjadi penting.
Kalau dulu sosok utamanya Megawati, sekarang sosok itu bertambah.
Yaitu presiden incumbent, yaitu Jokowi.
Yang sekarang ini diasosiasikan oleh masyarakat paling kuat dengan PDIP.
Jadi faktor Jokowi kemudian menjadi penting.
Nah, kebetulan partai partai lain seperti Golkar, Hanura, dan partai partai yang lain ya.
Belum punya sosok di luar.
Bisa mengerek.
Partai mereka untuk memperoleh suara yang lebih signifikan dibanding dengan tahun dua ribu.
Tapi kan ini baru posisi memasuki tahun politik.
Partai-partai banyak belum bergerak.
Kalau mereka bergerak mungkin keadaan akan berubah begitu.
Swing voter itu paling sedikit dimiliki oleh atau dialami oleh dua partai, paling sedikit.
Yaitu partai PKS dengan partai PDIP.
Jadi partai PKS, orang yang memilih PKS pada 2014.
Dia harus menarik pemilih yang swing dari partai lain gitu loh.
Demikian juga dengan yang kedua adalah partai PDIP yang rendah ya swing voternya.
Menurut berdasarkan survei 2017 itu.
Kalau pemilunya diadakan pada Desember 2017.
Jadi itu yang dimaksud dengan swing voter gitu.
Nah, partai-partai yang lain itu swing voternya lebih besar.
Swing voter tidak statis.
Dia bisa Bisa berubah-ubah.
Bisa berubah-ubah tergantung perkembangan.
Karena yang namanya swing voter kan pemilihnya itu bisa.
Suasananya berubah dipengaruhi banyak hal.
Misalnya kondisi politik, kondisi keamanan, kondisi ekonomi.
Kemudian juga gerakan dari masing masing partai itu dan sebagainya.
Rata-rata di survei ini kita menemukan swing voter pada Desember 2017 itu.
Itu artinya pada Desember 2017 ada sekitar 38,4 pemilih Indonesia.
Yang akan lebih mudah untuk berpindah ke partai mana pun.
Tergantung kepada upaya partai-partai itu membujuk mereka.
Mereka ini program-program apa dan langkah-langkah mereka bagaimana meyakinkan.
Menginginkan partai-partai bekerja lebih keras.
Untuk menunjukkan kepada mereka bahwa mereka pantas memilih partai partai tersebut.
Jadi sekarang terserah partai-partai.
Ini kan saya kira kalau dibaca dari sisi itu, ini kan masukan kepada partai partai itu.
Untuk mendalami di mana saja swing voter mereka.
Hasil ini bisa dikatakan sebagai apa kemudian langkah yang harus dilakukan oleh partai.
Melihat hasil SMRC ini, langkah kemudian apa yang dilakukan oleh partai untuk 2018 dan 2019?
Menurut saya kalau saya partai politik maka saya akan mensikapinya secara lebih positif.
Sebagai masukan lalu melihat, oke, swing voter kita misalnya besar.
Maka saya akan melihat di mana itu.
Pertama, swing voter saya di mana aja, di daerah mana saja.
Kemudian apa yang bisa dilakukan?
Lalu swing voter partai lain, di mana saja, di mana saja. Bisakah saya menarik mereka? Itu.
Jadi data data seperti ini itu bisa dipakai untuk membantu partai partai itu sendiri.
Ketimbang kemudian tanpa mengecek secara metodologis benar tidaknya segala macam.
Lalu secara emosional mengatakan.
Wah, itu tidak benar, ini tidak benar.
Cek dulu, datanya dicek dulu.
Kalau betul kita menemukan kesalahan metodologis, disampaikan.
Tapi lebih dari itu saya kira ini bisa difungsikan sebagai informasi publik.
Oke, selain dari hasil elektabilitas Presiden Jokowi, Prabowo dan juga hasil swing voter dan sebagainya.
Sebenarnya hasil survei apa yang paling mendasar sebenarnya?
Perubahan-perubahan apa yang paling mendasar dari survei terakhir di bulan Desember kemarin?
Pertama yang bisa kita tekankan dari survei ini itu.
Betapa swing voter itu besar, swing voter menunjukkan bahwa ada volatilitas, yaitu fluktuasi dari dukungan pemilih ke partai dari waktu ke waktu.
Dan itu dibuktikan sejak 99 sampai sekarang ya. Jumlah anggota DPR, jumlah partai di DPR misalnya makin banyak dari 2009 ke 2014 ke 2019 itu kan jumlahnya makin banyak misalnya. Kemudian yang kedua, selalu ada partai baru. Munculnya partai baru. Muncul partai baru. Nah, yang ketiga kemudian di survei ini juga kita ingin melihat mengapa

Tapi kemudian karena dia masih menggantung kepada Jokowi, Jokowi bisa mengereknya sedikit sehingga posisinya tetap masih nomor dua meskipun mulai dibayang-bayang.
Dibayangi oleh Gerindra gitu. Itu jadi itu hal kedua. Nah, yang hal terakhir adalah yang saya kira yang ditemukan juga oleh
Banyak survei bahwa pertarungan menuju Pilpres 2019 tampaknya untuk saat ini kalau tidak ada perubahan apa pun itu masih akan diwarnai oleh pertarungan dua petarung lama.
Yang terakhir, kalau kita mau bicara siapa, apa, orang mulai bicara soal siapa cawapres Jokowi, gitu kan ya. Survei ini menemukan bahwa belum ada cawapres yang dominan. Itu artinya cawapres masih menjadi anybody's position.
Untuk saat ini. Oke. Mas Jayadi, perbincangan masih akan kita lanjutkan.
Kembali karena seusai jeda berikut ini tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Ya, terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Newsroom.

kalau semuanya menurun kan berarti trend semuanya

Yang kami temukan dua, ya. Satu adalah swing voters dari PDIP termasuk yang paling sedikit dibanding dengan partai lain, sekitar 23%. sekitar gitu ya, 23%. Ya, swing voter PDIP itu hanya lebih

Demikian juga dengan Prabowo. Prabowo kan pada saat itu 12,5%. Artinya menurun sekitar 2%. 2% itu lebih kecil dibanding margin of error yang 3,1. Jadi relatif statistically speaking itu belum ada perubahan dari segi top of mind. Artinya dukungan asosiasi.

tapi kemudian karena dia masih menggantung kepada jokowi jokowi bisa mengeriknya sedikit sehingga posisinya tetap masih nomor dua
meskipun mulai dibayang bayangi oleh gerindra gitu
Yaitu kondisi keamanan, kondisi politik, kondisi ekonomi, kemudian kondisi.